Eva Celia menjadi salah satu dari tiga solois wanita yang memperkenalkan karya terbarunya.
Kali ini, ia hadir dengan sebuah single yang berjudul Against Time.
Single ini dilepas sebagai sebuah perkenalan untuk debut albumnya bertajuk So It Begins.
Yang akan segera dirilis dalam waktu dekat.
Putri dari Indra Lesmana dan Sofia Lajuba tersebut menawarkan kemasan musik pop yang sedikit berbeda.
Dan Against Time pun menjadi semakin menarik dengan visual yang ditawarkan dalam video klipnya.
Video garapan Petra Sihombing dan timnya yang diberi nama Scriptis ini.
Mempresentasikan kegelisahan, stagnasi, dan tekanan yang Eva tuangkan dalam lirik Against Time.
selanjutnya eva akan menunjukkan karya terbaru yang terkenal di dalam video klipnya
Penyanyi dan juga penulis lagu jazz ini telah memperkenalkan sebuah video klip baru.
Untuk lagu Junko Furuta yang diambil dari album perdana Danilla yang berjudul Telisik.
Lagu ini disuguhkan dengan visual hitam putih.
Di mana tampilan ini semakin memperkuat pesan dan rasa prihatin yang ingin disampaikan.
Lagu yang didedikasikan untuk para korban pemerkosaan ini.
Diambil dari nama remaja Jepang berusia.
16 tahun yang menjadi korban pemerkosaan pada akhir 80-an.
Kemudian ada Neonomora yang juga tengah mempersiapkan album terbarunya.
Dalam rangka peluncuran albumnya, penyanyi pop asal Jakarta ini.
Baru saja memperkenalkan single baru yang berjudul Waters.
Di mana judul ini sama dengan tajuk album kedua Neonomora.
Yang akan dirilis pada awal 2017 nanti.
Bekerja sama dengan Jordan Marzuki.
Visual yang dihasilkan berpadu indah dengan alunan nada Neonomora.
Sebuah set talk show yang hadir pun dikemas dengan baik dalam video klip ini.
Ketiga solois ini hadir dengan warna musik yang beragam.
Dan tampil dengan video klip yang syarat akan pesan.
Tidak sekedar lirik cengeng yang dibalut dengan musik pop pasaran.
Sebuah harapan adanya regenerasi yang baik di industri musik Indonesia.
Witanto Prasetyo, CNN Indonesia.